Kita harus latihan dance. Lu lupa ya? Besok pagi tuh kompetisinya loh.
Terus kalau nanti kalah gimana?
Ya udah latihan sendiri aja.
Ya enggak kan kalau kalah nanti gimana kita nggak kompak terus kalah.
Gue keluar sekolah.
Eh, botol kecap, kan lu yang kemarin bilang kalau lu yakin dengan keputusan lu.
Dan lo gak bakal nyesel.
Gue gak mau ngomong atau ketemu sama lo, tau gak?
Serah, bodo amat.
Rifki, udah dong.
Gue yakin Rifki pasti masih ikutin Michelle yang balik ke cafe.
Kamu nih, kenapa sih?
Kenapa kerja kamu tuh lelet banget itu kenapa?
Tadi tuh antrian kasir bisa panjang banget kayak gitu.
Itu gimana ceritanya sih?
Ah, jangan lelet banget dong.
Nanti kalau misalnya kita dikomplain sama customer gimana?
Ini emang lagi error tabletnya.
Pas saya mau cek billing juga sama.
Tapi saya juga udah minta rekan untuk benerin tablet ini kok, madam.
Kamu kalau dikasih tahu bisa ya.
Sekarang kamu salahin tablet.
Sebentar lagi kamu salahin saya.
Bisa gak sih gak bikin emosi?
Hai, mucu-mucu lobonya tante.
Aku lagi ganggu nggak?
Masa buat charmingnya tante ganggu?
Aku mau minta tolong, Tan.
Tante. Terus kalau ada cowok yang ikutin dia.
Cowoknya tuh kayak seumuran aku gitu, Tante.
Dan jika dia minta Michelle buat layanin pesanan dia.
Tolong jangan diizinin, Tante.
Ya gitu deh, Tan.
Kalau bisa, Michelle disuruh pulang lebih malam aja.
Biar dia pergi dan gak usah ikutin Michelle lagi.
Pokoknya tante bakalan bantuin kamu deket sama PDKT kamu lagi.
Urusan kita tadi belum selesai.
Sampai mana tadi?
Ini tabletnya masih rusak.
Masih nyalahin tablet.
Kerupuk kulit.
Kerupuk.
biasa banget si botol kecap
gue mau ngomong sebentar
Kita harus latihan dance.
Catet ya botol kecap.
Shift gue itu masih 3 jam lagi.
Iya, pi aja.
Kan jangan bercanda deh, masa tiga.
Jam sih? Kok bercanda, emang beneran 3 jam.
Ya lama banget kalau 3 jam lagi.
Kita harus latihan dance. Lu.
Lo lupa ya? Besok pagi tuh kompetisinya loh.
Terus kalau nanti kalah gimana?
Ya udah latihan sendiri aja.
Ya enggak kan kalau kalah nanti gimana kita nggak kompak terus kalah, gue keluar sekolah.
Eh, botol kecap, kan lu yang kemarin bilang kalau lu yakin dengan keputusan lu.
Dan lo gak bakal nyesel.
Omongan gue tadi, gue bilang gue butuh pekerjaan ini dan gue gak mau dipecat.
Jadi lo mending jauh-jauh dari gue.
Gak usah bikin rusuh, tau gak?
Salah lagi.
Salah lagi.
Rara kuat. Rara harus kuat.
Rara nggak boleh nangis di sini.
Gue izin pulang duluan ya.
Ra, lu mau balik?
Gue antar ya.
Gue juga udah males sih di sini.
Lah, terus kita gimana?
Ya, lu di sini habisin makanannya.
Gue duluan ya.
Jangan-jangan si Ardi mau modus sama Rara lagi.
Kalau gue susul dan larang,
Ketahuan dong hubungan gue sama Rara.
Bikin hubungan gue makin keruh sama Rara.
Nyebelin banget sih botol kecap.
Ra, lu kenapa?
Gue balik duluan.
Lo nganterin dia?
Iya, gue mau nganterin dia, kasian kalau pulang sendirian.
Semangat ya kerja ya.
Pasti Rara udah kesel banget.
Bentar lagi fix mereka bakalan putus.
Pantes Rara tadi kayak mau nangis.
Ternyata ada Davin sama Dewi.
Oh, makanannya sudah saya antar ya, madam.
Kamu gak bikin masalah kan?
Enggak kok, enggak madam, aman.
Mau pesen dong.
Permisi, saya mau minta waktunya Mbak yang ini buat ngelayanin pesanan saya, boleh?
Itu selalu nyamperin Michelle. Udah, tenang, sabar.
Emangnya lo
Lihat Michelle sama Aldino.
Gitu tadi, hah? Gue juga kesel sih.
Tapi ya gue.
Males aja marah-marah.
Tuh ya, apa sih bagusnya si Michelle itu?
Sampai Rifki, Aldi.

Gak sadar apa?
Gue anak orang terpandang.
Gak ada apa-apanya tau gak sih dibanding Michelle?
Cewek gak berkelas kayak gitu.
Nah, itu juga maksud gue.
Gue juga bingung.
Padahal kan cakepan gue.
Tapi kenapa malah Aldino sukanya sama Michelle?
Bukan gitu maksud gue.
Gue belum selesai ngomong.
Cakepan dan lebih menarik lo juga dibanding Michelle.
Pasti dia yang dimaksud sama Aldino.
Jelas lebih keren ponakanku lah.
Penampilannya aja kayak berandalan gitu.
Dia ini masih ada kerjaan banget di belakang.
Jadi mungkin kamu sama yang lain aja ya.
Kamu ke belakang dong.
Kamu selesaiin dulu kerjaan di belakang.
Siapa tahu orderannya udah selesai.
Kamu kasih dong sama pelanggan.
Tolong dong dibantu Mas itu.
Kasirnya gimana, madam?
Kok bengkong ya?
Kamu tuh digaji buat bengong-bengong gitu ya?
Saya juga mau kalau gitu.
Bisa cepetan dikit?
sama dia ya